Sepi peminat mobil Rubicon milik terpidana kasus penganiayaan remaja Mario Dandy di diskon 100 juta rupiah.
Harga mobil Rubicon milik Mario Dandy kini dijual 700 juta rupiah atau dikorting lebih dari 100 juta rupiah.
Sebelumnya, harga mobil Rubicon dijual lebih dari 800 juta rupiah.
Namun, tidak ada penawaran yang masuk dalam lelang yang berlangsung pada 19 sampai 26 April lalu.
Pelelangan kembali mobil barang bukti dari kasusnya Mario Dandy.
Di lelang pertama belum ada peminat.
Nah, ini kita ajukan lagi lelang yang kedua, insya Allah kita laksanakan pada tanggal
Nah, itu dengan harga limit sekitar 700 juta rupiah.
Turun dari harga yang kemarin.